Musik dianggap merupakan sarana yang kuat untuk mencanangkan kesadaran masyarakat dunia atas sejumlah isu yang dibawa dalam KTT G20 Indonesia.
Suka tuh nasi gorengnya pakai kecombrang gitu.